Hutan kota Gelora Bung Karno kini kembali dikunjungi oleh warga ibu kota.
Setelah ditutup imbas pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat terbatas.
Namun pengunjung hanya bisa berada di hutan kota maksimal hanya 1 jam.
Setelah sesi berakhir, petugas meminta pengunjung untuk keluar area.
Dan bergantian dengan pengunjung sesi berikutnya yang sudah mengantre untuk masuk.
Pembatasan jumlah pengunjung ini guna menerapkan jarak sosial.
Agar pengunjung tidak terlalu ramai dalam satu waktu.
Hutan dengan konsep piknik gaya urban ini menjadi alternatif rekreasi masyarakat ibu kota.
Untuk sekadar mencari udara segar.
Dengan luas 4 hektar, hutan kota GBK ditata sebagai paru-paru kota sekaligus lahan konservasi.
Banyak outdoor dan bagus sekali, jadi kita pilih sini.
Hutan kota GBK dikenal dengan istilah hutan beton.
Lantaran pemandangan unik gedung-gedung yang menjulang beririsan dengan hijaunya hamparan rumput.
Ada wisata edukasi yang kini menjadi magnet bagi anak-anak di Lembang, Jawa Barat.
Pasalnya di kota mini Lembang, Bandung Barat,
Mereka kini bisa mengisi liburannya dengan menjadi chef cilik.
Fasilitator area wisata ini memberikan edukasi bagi para koki junior.
Tentang tata cara dan proses pembuatan sejumlah makanan.
Mulai dari nasi goreng, spaghetti, burger, hingga pizza.
Tidak perlu khawatir soal penyebaran COVID-19 di dalam area kota mini.
Petugas selalu memastikan protokol kesehatan diterapkan secara ketat.
Untuk para pekerja maupun wisatawan.
Kita itu mengarahkan atau mengedukasi anak-anak untuk bermain menjadi safety league.
Nah, di dalamnya itu kita diarahkan oleh pemandu kita ada di dalam itu.
Dengan alat-alat yang memang safety.
Selain bermain, manfaat dari edukasi ini mengenalkan profesi seorang chef.
Melatih kemampuan memasak.
Serta merangsang kreativitas anak-anak yang memiliki cita.
Cita ingin menjadi koki yang handal.
Oh, itu saya tadi masak nasi goreng.
Aku dulu pernah ke sini juga.
Satu sesi menjadi chef cilik di kota mini.
Tiketnya dibanderol mulai dari Rp25.000 hingga Rp50.000.
Tergantung menu yang dipilih.
Tentunya ini menjadi alternatif Anda mengajak sang buah hati ketika masa liburan.
Tim Liputan CNN Indonesia.